Kami bisa hidup bersama.
Kamu harus percaya.
Karena di dalam hati aku.
Setelah apa yang kamu lakukan ke Bella.
Kamu berharap aku percaya sama kamu?
Sekarang kita ke mana ya, Nak?
Mama gak tahu harus ke mana lagi.
Tapi Mama capek.
Mama gak boleh nyerah.
Mama harus cari tempat yang sangat baik untuk kamu.
Tidur ya nak ya.
Kita pergi sekarang ya, Nak.
Ayo keluar, Bella.
Aku ini bicara sama kamu.
Ya Allah, sakit banget.
Aku datang jemput kamu dengan Siva. Bella, ayo keluar. Itu suaranya Siva.
Maaf, aku salah orang. Ya udah nggak apa-apa. Bella.
Bella diusir dari rumahnya, Bella sempat tinggal di rumah ini.
Bella masih ada di sini. Afif! Lo udah mati-matian ajak adik gue pergi untuk tinggal sama lo. Sampai dia nggak mau dengerin omongan.
Ninggalin kami. Tapi sekarang lu
Dan keluarganya. Aku akan melakukan apa pun agar bisa mendapatkan maaf dari kalian.
Bagus kamu tahu diri.
Nggak ada gunanya Mas Iko pukul Afif sekarang.
Dengar aku, Mas.
Kita harus cari Bella.
Biarkan Kak Iko memukul aku sampai puas.
Kalau memang cara untuk mendapatkan maaf dari kalian seperti itu, silahkan pukul aku.
Aku juga akan berusaha untuk mendapatkan maaf dari Bella.
Aku sudah mengecewakan Bella.
Aku juga sudah mengecewakan anak aku.
Tapi setelah ini, aku janji akan memperjuangkan cinta kamu.
Sehingga kami bisa tinggal serumah.
Kalau perlu aku akan memohon.
Berlutut di hadapan Bella untuk mendapatkan maafnya.
Beri aku kesempatan sekali lagi.
Aku mencintai Bella dengan sepenuh hati.
Aku tahu aku dan Bella tidak akan pernah hidup tenang.
Kalau kami hidup terpisah.
Apa pun akan aku lakukan untuk membahagiakan Bella dan juga anak kami.
Aku tidak peduli.
Aku tidak akan peduli dengan rintangan yang akan kami hadapi.
Selama kami bisa hidup bersama.
Kamu harus percaya.
Karena di dalam hati aku cuma ada Bella.
Setelah apa yang kamu lakukan ke Bella.
Kamu berharap aku percaya sama kamu?
Afif sangat mencintai Bella.
Meskipun aku sudah berusaha sekuat tenaga untuk membahagiakan serta melindungi Bella.
Bella tidak berpaling sedikit pun padaku.
Ini ya, Mama ada air putih.
Kamu jangan nangis.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ya Allah.
Anaknya kelaparan kali.
Kasih air susu.
Jangan dikasih air putih.
Tapi saya nggak ada susu.
Lagi pula ngapain sih malam-malam keluar?
Jangan-jangan Mbak diusir sama
karena suaminya punya pacar lagi
Begitu laki-laki, Mbak.
Kalau sudah lama dibuang begitu aja.
Terus dia pergi dengan perempuan lain.